Warga menyambut awal Ramadan dengan kenaikan harga sejumlah kebutuhan pokok yang kian tinggi.
Harga ini diprediksi akan tetap bertahan dan warga berharap pemerintah dapat segera menstabilkan kembali harga bahan pokok.
Di pasar tradisional Karangampel, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat, harga daging ayam potong mengalami kenaikan dari harga sebelumnya.
Daging ayam potong saat ini dijual dengan harga Rp38.000 hingga Rp42.000 per kilogramnya dari sebelumnya hanya Rp33.000 hingga Rp34.000 per kilogramnya.
Kenaikan ini membuat pembeli mengurangi pembelian daging mencapai 1 hingga 2 kg.
Kaget aja. Oh, kaget. Biasanya sampai 34 gitu. Paling itu juga udah mahal ya. 34, 36. Terus sekarang lagi berapa, Bu? 40, kayak mahal.
Di bulan Ramadan, harga berbagai komoditas di pasar
Tradisional Bandar Lampung, Lampung merangkak naik, seperti cabai dijual dengan harga Rp80.000 per kilogramnya.
Dan harga daging ayam Rp30.000 per kilogram, telur Rp30.000 per kilogram, serta beras Rp17.000 per kilogramnya.
Hal ini tentu pun dikeluhkan oleh para pedagang.
Naik ya, kalau untuk biasa untuk ini puasa, untuk lebaran biasanya naik. Naik ya? Kalau sebelumnya?
Di bawah 20. Di bawah 30. Di bawah.

Minatnya, Mbak? Ya, kadang ada yang ini sih. Turun ya.
Ramainya konsumen yang datang untuk berburu daging sapi pada awal Ramadan ini.
Membuat daging sapi mengalami kenaikan.
Di Pasar Senen Blok 3 Jakarta Pusat, harga daging sapi mengalami kenaikan.
Harga daging sapi yang biasa dijual dengan kisaran harga Rp125.000 sampai Rp130.000 per kilogram.
Mengalami kenaikan mencapai Rp135.000 hingga Rp140.000 per kilogramnya.
Kalau harga daging memang setiap tahun biasanya ada kenaikan ya.
Tadi untuk harga daging sapi.
Itu harganya 1 kilonya 100.000.
Warga berharap pemerintah dapat segera menstabilkan kembali harga berbagai bahan pokok.